Pemerintah menyebut hingga kini mayoritas kasus varian Omikron masih berasal dari pelaku perjalanan luar negeri.
Sementara kasus varian Omikron yang ditemukan di komunitas juga telah ditangani dengan perawatan yang dibutuhkan.
Oleh karena itu pemerintah tetap akan melanjutkan kebijakan pelaksanaan pembelajaran tatap muka kapasitas penuh.
Wiku Adhisa Smito juga menjelaskan, selain alasan tersebut pertimbangan kondisi kasus positif nasional juga dinilai cukup terkendali hingga saat ini.
Menurutnya pembelajaran tatap muka kapasitas penuh bagi wilayah PPKM level 1 dan 2 dijalankan dengan menerapkan standar protokol kesehatan.
Seluruh pihak terkait di lingkungan sekolah hingga orang tua didorong menjadi unsur Satgas Prokes di wilayah masing-masing.
Kita baru saja berhasil melewati periode libur Natal dan Tahun Baru 2022 tanpa adanya lonjakan kasus.
Bahkan kita berhasil mempertahankan penurunan kasus ini di tengah melonjaknya.
Kasus dunia dan tantangan varian baru yaitu Omicron.
Walaupun kasus positif nasional dinilai terkendali, ada dua provinsi yang mengalami kenaikan kasus mingguan selama 4 pekan berturut-turut.
Disampaikan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito, dalam sepekan terakhir, kenaikan kasus positif nasional naik menjadi 1.409 kasus.
Setelah sebelumnya di angka 1.215 kasus selama 4 pekan berturut-turut.
DKI Jakarta dan Kepulauan Riau tercatat mengalami kenaikan kasus positif tertinggi dibanding wilayah lain yang terus mengalami penurunan.